Kehadiran media sosial membuat informasi politik tidak hanya semakin masif.
Tetapi juga terdistribusi dengan cepat dan bersifat interaktif.
Dengan karakteristiknya itu, tidak sedikit aktor politik di sejumlah negara.
Yang memanfaatkan media sosial dalam proses kampanye politik untuk menggait calon pemilih.
Di Indonesia, Komisi Pemilihan Umum menyebut media sosial telah menjadi salah satu sarana kampanye.
sejak pemilu dua ribu sembilan belas
Saat ini KPU juga menyebut sedang membahas aturan kampanye di media sosial untuk pemilu 2024.
Kepada detik.com, Ketua Divisi Bidang Teknis KPU Idham Holik mengatakan,
Pengaturan jumlah akun media sosial yang digunakan selama kampanye di Pilkada serentak 2020.
Dapat menjadi rujukan KPU dalam menyusun rancangan peraturan KPU tentang kampanye pemilu serentak 2024.
Namun Idam mengatakan akan mengusulkan adanya tambahan akun media sosial.
Dalam aturan kampanye media sosial pemilu 2024.
Merujuk pada pasal 47 PKPU nomor 11 tahun 2020.
Partai politik dapat membuat akun resmi di media sosial untuk keperluan kampanye dengan sejumlah ketentuan.
Di antaranya paling banyak 30 akun resmi untuk seluruh aplikasi.
Untuk pemilihan gubernur dan wakil gubernur.
Dan paling banyak 20 akun resmi untuk seluruh aplikasi.
Untuk pemilihan bupati dan wakil bupati.
Sementara untuk pengawasan kampanye di media sosial.
Badan Pengawas Pemilu Bawaslu akan berkoordinasi dengan Kominfo.
Bawaslu akan menggandeng Kominfo untuk menurunkan postingan akun di media sosial.
Bila menyerang pribadi calon legislatif maupun calon presiden pada pemilu 2024.
Berdasarkan lampiran 1 PKPU nomor 3 tahun 2020.
Masa kampanye pemilu 2024 akan dilaksanakan selama 75 hari.
Dimulai 28 November 2020.
Hingga 10 Februari 2022.